Hantu itu palsu. Aku harus kasih tau kali sama Kadam.
Aku dengar pak security lagi telepon. Ternyata hantu tanpa kaki itu palsu, Kak.
Bapak security itu pasti terlibat. Ternyata emang ada yang gak beres. Hantu.
Itu loh. Bosen gue. Ah, coba itu kampus kayak begitu. Emangnya ada tuh yang
Sekolah di sono. Itu di TV kayaknya tadi rame-rame gitu sih. Ada apa sih emang? Ya.
Susah ya kalau orang ngomong tuh ya. Dengerin makanya. Kuping biar kayak.
Begitu budak. Ah. TV itu ditonton, dilihat. Iya. Kagak didengerin. Iya. Radio dengerin. Nah, iya. Ah, Semprul. Mendingan lu nih.
Ngomong sama sepatu gue. Bang Dak.
Perasaan TV gue udah matiin kok kayak ada suara Pak RT ya? Tahu. Pak RT.
Di dalam situ kali, dalam TV. Eh, Bang Dak.
Juga sih PRT malam-malam ke sini.
Juga molor dia. Eh, tenan loh. Kayak suaranya Pak RT.
Bagus ya kalian ya. Hah? Warga lagi kelimpungan dengan teror hantu tanpa kaki. Kamu di sini leyeh.
Waduh, hansip macam apa kamu ini?
Kalian bertiga malah leye-leye enak-enakan.
Enak banget holiday.
Iya, Bu Ranti.
Kalian itu sadar gak sih?
Kalau hantu tanpa kaki itu sudah menghantui warga di kampung sini ya.
Malah sampai ada wartawan yang datang buat nanya-nanya.
Nanya, "Hai, apa kabar? Boleh kenalan gak?"
Ih, lagian Pak Rete ya nanya-nanya soal hantu lah.
Ini malahan sipers nonton TV enak-enakan di sini.
Hei, Ibu Ranti, Pak RT, sama dong sama keadaan saya.
Kamu nggak tahu kan? Kalian nggak tahu kenapa?
Itu yang namanya hantu tanpa kaki itu nyamperin ngegaitayangin di rumah saya.
Nggak tahu kan, santai-santai aja.
Ya Pak, Bu.
Lah ya saya coba duduk sebentar aja, Pak, istirahat, Pak.
Dari tadi tuh udah rawa riwi muter-muter, Pak, ngeronda.
Alah, alasan alasan mulu.
Pasti kalian itu karena takut, iya kan?
Nggak berani, ya kan?
Jangan takut dong.
Masa hansip.
Takut apalagi sama teror hantu seperti
Jangan-jangan hantu itu marah karena dia kan udah terkenal.
Iya, bisa jadi sih, Li.
Soalnya sekarang hantu itu tuh udah menghantui semua warga.
Tahu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam para warga. Ada apa ini teh rame-rame?
Pak Rete. Kita semua ini mau laporan ke rumah Pak Rete.
Kita jadi takut ke mana-mana.
Benar kan, Pak?
Betul Pak Rete.
Sebagai RT yang amanah, saya berjanji akan menyelesaikan ini secepatnya.
Bu Ranti temenin.
Ya. Baru mau kira berani.
Pak Imron dan Pak Dekan, saya minta tolong.
Teror hantu kaki buntung itu sudah ke mana-mana menerornya.
Bukan hanya di wilayah kampus, tapi sudah keluar.
Warga kampung kita ketakutan semuanya, Pak.
Kasus hantu tanpa kaki ini belum jelas kebenarannya, Pak.
Jadi kami tidak bisa menerima laporan begitu saja.
Tanpa ada bukti-bukti yang jelas dan konkret.
Semuanya teh kan udah terbukti.
Banyak warga kampung yang diteror bahkan sudah melapor.
Saya aja sama Pak Rete udah ngalamin.
Bener tuh Pak Rete?
Dan itu menyeramkan sekali.
Saya minta tolong pihak kampus mau bertanggung jawab.
Paling tidak ya menghentikan kegiatan inilah.
Sampai semuanya reda.
Baru dilanjutkan.
Nggak bisa begitu dong, Pak.
Bapak tidak bisa seenaknya menghentikan kegiatan kampus ini.
Bagaimana dengan mahasiswa kami?
Seandainya kegiatan kampus ini dihentikan.
Sok kumaha Pak Imron weh.
Gimana keputusannya Pak Imron yang paling bijaksana sebagai ketua yayasan?
Pak RT dan Bu Ranti benar.
Kita harus menghentikan untuk sementara kegiatan kampus.
Kita harus mengatasi kasus hantu tanpa kaki itu.
Baru proses perkuliahan bisa kita lanjutkan.
Nah, bener. Berarti itu teh bener-bener bijaksana.
Betul, karena di sana. Kalau di sini?
Nuhun, Pak Imron. Nuhun.
Kak Dina sama Kak Tora jangan sedih. Ini kan cuma sementara.
Iya, kakak juga tahu.
Cuman kan kita belum tahu sampai kapan kayak gini.
Kak Tora juga bingung kalau nggak kuliah.
Kakak harus kayak gimana lagi?
Ini semua gara-gara hantu yang gak berkaki itu.
Semuanya jadi berantakan.
Bapak-bapak, ibu-ibu dan adik-adik semua.
Mulai sekarang kami akan melakukan investigasi terhadap hantu yang ada di kampus ini.
Dan kami atas nama pihak kampus memohon maaf pada bapak-bapak dan ibu-ibu kampung sini atas semua kejadian.
Alhamdulillah, terima kasih Pak Imron.
Kami doakan semoga semuanya berjalan lancar sebagaimana mestinya.
Dan para warga, adik-adik semuanya, gimana kalau kita pulang saja sekarang?
Istirahat dan kita berdoa semoga semuanya lancar dan beres.
Betul ya. Lagian ngapain juga itu yang namanya hantu pakai datang-datang ke kampus ya kan?
Harusnya itu ke tempat lain.
Dia tahu aja kali ada wanita cantik dan juga cakep seperti aku ini.
Ya kan semuanya.
Pada bubar sih?
Aduh, Pak RT, Bu Ranti.
Ya, anak kampusnya juga bubar.
Tuh lihat Bu Messi tuh lihat.
Kalau saya itu emang selalu aja dikerubut sama orang.
Ya, Ibu Ranti, Pak RT.
Kok ikutan bubar juga sih ah?
Gak ada yang mau dengerin.
Nanti setan yang denger.
Aku bubar juga deh. Ah.
Ya udah kalau gitu kakak tinggal dulu ya.

apakah ibu ranti bakalan ke kampus ini
berada di kampus pak
Udah aku ambil deh bentar.
Kampus sudah tutup, Pak.
Semua sesuai dengan perkiraan Bapak.
Hantu tanpa kaki itu udah menjalankan tugasnya dengan sempurna.
Baik, Pak. Bapak tinggal menyiapkan uangnya aja nanti malam. Ketemuan di kampus ya, Pak. Baik, Pak.
Makasih ya, Pak. Jadi hantu itu palsu. Aku harus kasih tahu kali sama Kadam. Kali, kali. Rafa, Rafa, kamu
Lama banget sih ambil bolanya. Iya, tadi tuh lama karena aku dengar Pak Security lagi telepon.
Hantu tanpa kaki itu palsu, Kak. Dapat security itu pasti terlibat. Ternyata emang ada yang nggak beres.
Cari tahu nih Dam, Rafa. Kita kasih tahu Kak Dina sama Kak Tora yuk, biar ada orang dewasa bantuin kita.
Kenapa kampus kita dijagain bodyguard kayak gitu ya? Terus gimana nih kita masuk ke sananya?
Banyak banget bodyguardnya, Kak Adam. Iya kak, gimana kak cara masuknya kak? Iya, Li.